Mengabulkan permohonan pemohon untuk sebagian yang menyatakan berusia paling rendah 40 tahun.
Atau pernah sedang menduduki jabatan yang dipilih melalui pemilihan umum, termasuk pemilihan kepala daerah.
Hadirin dimohon berdiri. Yang Mulia Majelis Hakim Konstitusi memasuki ruang persidangan.
Mahkamah Konstitusi mengabulkan gugatan uji materi nomor 90 tahun 2023 terkait usia minimal calon presiden dan calon wakil presiden. Silakan duduk kembali. Sidang
Dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Dalam perkara ini, empat hakim menyatakan pendapat berbeda atau dissenting opinion.
Salah satunya Hakim Saldi Isra.
Namun Mahkamah Konstitusi tetap mengabulkan gugatan syarat pendaftaran Capres-Cawapres berusia minimal 40 tahun.
Atau berpengalaman sebagai kepala daerah baik di tingkat provinsi maupun kabupaten kota.
Satu, mengabulkan permohonan pemohon untuk sebagian yang menyatakan berusia paling rendah.

Bertentangan dengan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Dan tidak mempunyai kekuatan hukum mengikat sepanjang tidak dimaknai berusia paling rendah 40 tahun.
Atau pernah sedang menduduki jabatan yang dipilih melalui pemilihan umum, termasuk pemilihan kepala daerah. Wakil Ketua Majelis.
salah satunya hakim saldi ismail
Dengan hadirnya reformasi, jadi kan MK ada karena reformasi, amandemen ada karena reformasi.
Pemilihan presiden langsung juga ada karena reformasi.
Nah, di antara reformasi itu kan salah satu di antara prinsipnya adalah untuk menolak KKN.
Gitu kan. Dan KKN itu ada nepotismenya.
Nah, dari kondisi itu kemudian menghadirkan ketentuan konstitusi, mahkamah, ketentuan tentang Undang-Undang Dasar.
Yang menghadirkan beragam pembatasan, ada pembatasan masa jabatan presiden, ada.
Tentang pemilu yang 5 tahun sekali.
Termasuk tentu juga karenanya ada yang kaitannya dengan masalah yang diberikan kewenangan untuk membuat aturan hukumnya.
Yaitu Undang-Undang tentang Pemilu yang kemudian membatasi usia minimal dari seorang calon presiden.
jokal paket presiden kepala daerah dan lain sebagainya
Itulah sebenarnya paket dari reformasi itu sendiri.
Ya, sekalipun sekarang belum disebut siapa cawapres yang ternyata diperbolehkan di bawah umur 40 tahun.
Sudah atau sedang menjabat sebagai kepala daerah, memang belum ditentukan siapa namanya.
Tapi siapa pun juga sudah memperkirakan, karena hanya beliau yang namanya muncul gitu kan.
Sehingga rakyat yang kemudian tetap dalam konteks reformasi mestinya kemudian juga nanti akan bisa memberikan penyikapannya.
Karena pada ujung akhirnya adalah bukan sekedar keputusan Mahkamah Konstitusi.
Tapi ketika rakyat memilih, memilih siapa, memilih apa?
Di situlah rakyat akan kemudian diuji tentang komitmen mereka terhadap reformasi.
Diuji komitmen mereka terhadap menghadirkan.
Kondisi Indonesia yang lebih baik begitu.
Sementara Almas Sakib Biru, salah satu penggugat uji materi terkait syarat capres dan cawapres.
Mengaku senang sebagian materinya dikabulkan.
Dengan demikian, warga negara yang belum berusia 40 tahun.
Tapi pernah atau saat ini menjabat kepala daerah bisa dicalonkan sebagai capres atau cawapres.
Kalau komentar seperti itu saya boleh menanggapi ini.
Nggak ada kaitannya dengan Mas Gibran atau apa pun.
Ini murni dari niat saya sendiri.
Nggak ada intervensi pihak mana pun.
Dan ya ini berjalan dengan apa adanya.
Nggak ada diperbaiki, Mas.
Oh, harapan ya.
Kalau mau dibuat jalan Mas Gibran ya monggo.
Kalau enggak ya ya udah.
Kalau langkah selanjutnya saya yang pasti ini saya udah.
Kan udah selesai, udah gugatan.
Almas sendiri saat ini.
Sudah menyelesaikan perkuliahannya di program studi ilmu hukum di sebuah kampus swasta di Solo.
Ia dijadwalkan untuk wisuda 28 Oktober mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.